Nah pemirsa, jika Anda hendak menuju Jakarta via Cianjur dari kota Bandung pada mudik Lebaran kali ini,
Ada beberapa hal yang perlu Anda perhatikan, seperti medan jalan yang berkelok,
Serta beberapa titik yang rawan terjadi kepadatan.
Dari Bandung, gardu exit tol Padalarang Timur menjadi salah satu akses utama menuju Kabupaten Cianjur.
Jarak tempuhnya sepanjang 77 km.
Jalur Padalarang Cianjur ini merupakan jalur alternatif dari Bandung menuju Sukabumi hingga Jakarta via Jonggol. Ketika Anda sudah sampai di pertigaan Tagog Padalarang, Anda
Sementara untuk jalur yang kedua ini akan menghubungkan Anda menuju kawasan Cikampek dan Purwakarta. Menuju Cianjur, ada sejumlah titik yang perlu Anda waspadai, seperti di Jalan Raya Padalarang ini.
Kemacetan kerap terjadi karena di kiri kanan jalan merupakan pertokoan.
Banyaknya kendaraan besar yang melintas juga membuat kendaraan tidak bisa melaju kencang.
Titik lain yang perlu Anda waspadai adalah kawasan Tagog Apu.
Jalan berkelok, sempit dan menurun akan Anda lalui kurang lebih sepanjang 7 km.
Kendaraan pun harus memperhatikan kecepatan karena di kiri jalan terdapat proyek penambangan batu kapur.
Di mana kerap menjadi akses keluar masuk kendaraan proyek.

Roda 2 juga banyak melintas kawasan ini. Disarankan untuk pengendara motor agar menggunakan masker ketika melintasi Tagog Apu karena banyak debu yang terpapar.
Selanjutnya memasuki Kabupaten Cianjur, kondisi jalan pun terpantau baik dan mulus.
Akan tetapi, tidak banyak tempat peristirahatan di sepanjang jalan.
Namun, setidaknya terdapat 7 tempat pengisian bahan bakar yang bisa Anda gunakan untuk tempat beristirahat.
Masih lancar-lancar, walaupun agak sedikit.
Namun lancar, masih lancar. Jalannya baik sih, mulus.
Mulus ya. Tidak ada hal-hal yang gimana gitu, Pak? Tidak ada.
Nyaman ya Pak ya?
Nyaman, cuma macet aja.
Pihak kepolisian Kabupaten Cianjur mengatakan siap dalam menyambut arus mudik Lebaran.
Keadaan jalan dan lampu penerangan jalan umum pun terpantau baik.
Kepolisian pun telah menyimpulkan beberapa ruas jalan yang perlu diwaspadai karena merupakan titik kemacetan.
Yakni Pasar Ciranjang dan juga kawasan Tungturunan.
Di sini kami sudah menempatkan ada 15 titik pospam.
Di mana juga di situ ada 9 CCTV yang terpantau di pos terpadu di sini tempatnya, yaitu di pos TMC.
Jumlah pos pengamanan yang ada di kawasan Cianjur terisi oleh personel gabungan dari kepolisian, TNI,
Serta elemen masyarakat yang berjumlah 1.025 personil.
Mereka akan bersiaga hingga H+7 Lebaran untuk memantau sejumlah titik kepadatan.
Tugu Gentur ini merupakan titik pertemuan dari tiga kawasan, dari arah Jakarta, dari arah Sukabumi, dan kawasan Bandung Raya.
Dan diprediksi titik ini merupakan titik terpadat jelang beberapa hari Lebaran Idul Fitri 1439 Hijriah.
Oleh karenanya pihak kepolisian dari Polres Cianjur sudah menyiapkan sejumlah rekayasa lalu lintas untuk mengurai kepadatan yang diprediksi akan terjadi.
Kiki Haryadi, Kabupaten Cianjur.